Pandemi belum usai.
Semua elemen masyarakat pun berusaha mewujudkan kampanye protokol kesehatan.
Salah satunya adalah Gojek.
Salah satu langkah terbaru Gojek saat ini adalah menggunakan air purifier Sharp.
Pada 8.000 unit GoCar di area Jabodetabek.
Fasilitas ini merupakan bagian pilar infrastruktur yang disediakan Gojek.
Selain pilar teknologi dan edukasi dalam kampanye J3K.
Kehadiran air purifier ini tidak dipungut biaya tambahan.
Baik bagi mitra pengemudi maupun penumpang, alias gratis. Kendaraan-kendaraan yang saat ini emang sudah ada perlindungan baik dari sisi teknologi, driver terverifikasi, memakai masker, konsumen juga udah berjanji akan mematuhi prokes. Terus juga dari sisi infrastruktur yang ada pun udah ada Protect Shield, hand sanitizer. Nah, sekarang ini kita tambah lagi karena kita lihat apa produk yang dipunya Shark ini sangat sesuai dengan apa yang kita rasa konsumen kita perlukan, which is keamanan ekstra dan
Ini merupakan proteksi ekstra guna menunjang perlindungan pelanggan dan pengemudi GoCar.
Sambil menunggu seluruh elemen masyarakat telah berhasil divaksinasi.
Meskipun layanan berkendara menggunakan transportasi online terus inovatif.
Tapi jangan sampai lengah untuk tetap menjalankan protokol kesehatan 3M.
Desyari Tonang, Yudhistira Satria, Jakarta.